Assalamualaikum. Roy atau bukan? Hai Nino, kamu udah pulang, sayang?
Elsa lagi ada di kamar.
Ternyata kamu berusaha untuk memperbaiki hubungan kamu sama Elsa.
Memperbaiki rumah tangga kamu.
Aduh, mama bener-bener senang, sayang.
Iya ma, makanya mau ngajak Elsa keluar.
Kamu harus sering-sering keluar sama dia.
Kamu udah pulang?
Gak usah deh.
Aku justru mau ajak kamu makan malam di luar.
Tumben banget sih.
Yaudah kalau gitu aku siap-siap dulu ya.
Aku.
aku mau beli
aku mau beli
Rena begitu dekat dan sayang sama Andin.
Ikatan darah di antara mereka begitu kuat.
Kalau gue biarin.
Lama-lama Rena bakal lebih milih Andin daripada gue.
Gue harus bawa Rena ke sini.
Duh, duh, duh, duh, duh, duh.
Aduh, anak mama pinter banget sih.
Bawa Rena ke sini.
Kan Rena yang mau sama aku.
Tapi saya mau tidur sama Rena.
Dia maunya sama aku.
Yaudah kamunya ke sini juga.
Kenapa lo malah ngajakin Andin tidur di kamar lo?
Ya, aku tahu kamu salah ngomong kan.
Aku tahu kok, Mas.
Kamu kan juga gak mau deket-deket sama aku.
Kamu takut kebawa perasaan.
Takut baper kan?
Ini kan tempat waktu kamu ngelamar aku kan?
Makasih ya, sayang.
Aku seneng banget.
Aku udah sering bikin masalah.
Mau kan bimbing aku?
Supaya aku bisa jadi istri yang lebih baik lagi.
Untuk menjadi istri yang baik.
Kamu tidak perlu bimbingan siapa pun.
Yang terpenting cuma satu.
Untuk melakukan apa yang seharusnya.
Seorang istri lakukan kepada seorang suami.
Aku harap setelah ini.
kita gak ada berantem lagi ya
Terima kasih.
saya sama sekali
Panti Asuhan Mutiara Bunda di sini.
Selamat malam, Bu.
Ya, ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya ingin datang ke panti asuhan.
Tapi saya nggak tahu alamatnya di mana.
Boleh tahu, Bu?
Panti asuhannya letaknya di mana sama alamat lengkapnya?
Boleh pinjam pulpen?
Panti Asuhan Mutiara Bunda.
Jalan Selayar 17 nomor 90, Pak.
Kalau gitu makasih, Bu, ya.
Apaan sih?
Ya sayang.
Ini.
Apaan sih? Kok
Kok.
Enggak tadi.
Tiba-tiba ada klien nelfon terus.
Dia minta aku untuk nyatet alamatnya, jadi aku catat.
Kenapa nggak minta di chat aja alamatnya?
Ya harusnya begitu, cuma tadi dibilang handphonenya hampir.
Baterainya udah mau habis, jadi.
Buru-buru nyata di tangan.
Ya kamu makan lah sayang.
Untung aku udah sempat foto tulisan tadi di tanganku.
Tapi aku harus cari tahu soal ini.
Satu, dua, tiga, empat.
Selama ada Uya.
Keamanan dan ketertiban di rumah Bos Al aman terkendali.

Aku takut, Ma.
Iya, bentar, bentar ya. Mama.
Mama cari lilin dulu ya.
Ma, jangan tinggalin aku, Ma.
Mama bentar doang kok sayang. Ya.
Yaudah. Sendal kamu mana ya, sayang?
Oh, ini dia, sini.
Nih, pakai sendalnya ya.
Udah ada senter di handphone mama.
Papa udah tidur.

Berikan perlindungan pada suamiku ya Allah.
Jangan biarkan dia terluka.
Jaga dia ya Allah.
Saya kasih peringatan pertama buat kalian.
Keluar dari rumah saya baik-baik.
Sebelum kita dapat hasil.
Kalian gak akan nyesel.
Lu yang bakal nyesel.
kalian gak akan nyesel
kalian gak akan nyesel
Kau.
kalian gak akan nyesel
Tunggu.
Kau.
kalian gak akan nyesel
Bu.
kalian gak akan nyesel
Aku.
kalian gak akan nyesel
Kok
kalian gak akan nyesel
kalian gak akan nyesel
Ih.
Gelap.
Bangun.
Aduh.
Ay,
kalian gak akan nyesel
kalian gak akan nyesel
kalian gak akan nyesel
kalian gak akan nyesel
Orang nih. Bangun Ki, itu ada orang di depan.
Bangun. Ih, lu mah.
Itu ada orang di depan.
Sembarangan bacot lu ngatain gue kuntilanak.
Rupamu sumpah koyo kuntilanak.
Gelap ini, Mbak Mirna.
Gak tahu gue juga.
Itu suara apa, Mbak Mirna?
Makanya gue bangunin lo dari tadi.
Karena ada orang di depan.
Dekapan lo ini.
Kita lihat ke depan pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Ayo.
Sikilmu ki keburu.
Ini ada apa serang?
Gue mesti minta bantuan polisi nih.
Pergi jangan di sini.
Jangan di sini, Ki.
Uya!
Uya malah pingsan.
Eh, sing eling Uya, bangun.
Di sini malah pingsan. Katanya dulu juara silat.
Cuma selasi doang aja lan lan lan lan. Itu tolongin Mas Al.
Masa lagi berantem sama perampok di dalam rumah. Ayo cepetan, kita harus sigap. Ayo.
Hah? Rampok? Eh, Ayang Kiki.
Ayang Kiki, ya, ini saat yang bukain, yang bukain. Waduh.
Ini siapa yang bukain? Bukain dong. Iya, lupa. Iya. Iya.
Lagian ada-ada aja sih. Masa ngurusin gitu aja kamu yang kalah sih?
Berarti emang betul bahwa Neng Kiki jodohnya ayah Uya.
Masih ngomongin jodoh-jodohan. Ayo cepetan, itu rampoknya gimana itu sama Mas Al?
Aduh, pakai mati lagi nih handphone.
Aduh, gimana ya?
Sayang, kamu di sini ya. Tetap tutup kupingnya, jangan ke mana-mana. Dengar sama mama.
Apa jangan-jangan jatuh?
Maaf Pak Bos, saya kagak bantuin. Soalnya tadi saya pingsan.
Tunggu di sini, jangan ke mana-mana ya.
Mbak Andin, jagoanmu kasih minum.
Mas, kamu gak kenapa-napa kan, Mas?
Ampun, Mas, aku takut banget, Mas.
Harusnya gue benci Andin karena rasa sakit ini.
Kenapa gue malah ngelindungin dia?
Gue malah gak mau Andin yang ngerasain sakit ini.
Aduh, kok perasaanku nggak enak ya?
Aduh, Al udah tidur belum ya? Telepon Al deh. Ya, nggak diangkat.
Pasti Pak Bos sama Andin ke rumah sakit nih.
Tapi gue harus nenangin Rena biar dia kagak nangis.
Mama lagi anterin papa.
Papa lagi diobatin.
Rena di sini tenang-tenang aja ya sama Ncus.
Iya. Handphone siapa ya?
Perasaan handphone gue mati.
Mati.

Apa gue angkat aja kali ya biar kagak khawatir.
Kok kamu yang angkat?
Pak Al di mana?
Pak Bosnya udah tidur di kamar.
Handphonenya ketinggalan di ruang tamu.
Eh, ternyata handphonenya Pak Bos.
Bu Bos yang nelepon.
Angkat dah biar kagak khawatir.
Oke kalau gitu.
Semua baik baik aja kan?
Baguslah kalau gitu.
Berarti hanya perasaanku saja yang tiba-tiba nggak enak.
Ya udah kalau gitu.
Udah kamu tidur deh ya.
Oke. Ya, selamat malam.
Good night. Have a good
Sleep. Nice sleep, Bu, nice sleep.
Ya Allah, sebentar ya aku cek mama ya.
95%. Kita harus.
Iya, Tante. Mama sebentar ya, Ma ya. Tahan, Ma. Indira, Indira.
Kita ke rumah sakit, oke?
Kamu harus bertahan ya, Mas.
Gak mau kehilangan kamu, Mas.
Gini buat jagain dia. Orang.
Mas, kamu harus bertahan ya, Mas.
Bu, Pak, tunggu sebentar ya.
Dokternya sedang menuju ke sini.
Ya, Ibu tenang ya, Bu ya.
Biar saya periksa dulu.
Sekarang silahkan Ibu tunggu di ruang tunggu.
Mas, aku tinggal ya.